Jika bertanya hasilnya, ya hasilnya tentunya teman-teman juga sudah tahu.
Bahwa hari ini menetapkan Pegi alias Perong, Pegi Irawan ya.
Pegi Setiawan alias Perong Alias Robi Irawan. Alias Robi.
Itu sudah ditetapkan sebagai tersangka atau DPO yang selama ini dicari oleh kepolisian.
Terus apa lagi tadi? Pertanyaan apa lagi?
Jadi ini mungkin saya cerita sedikit lah ya.
Semenjak saat kami sudah diberikan kuasa secara resmi oleh keluarga Vina.
Tentunya kami langsung berkoordinasi dengan pihak Polda Jabar.
Namun di hari pertama kan sudah ada komunikasi ya, teman-teman juga kan tahu kita Pak Hotman teleponan langsung.
Tapi komunikasi selanjutnya kami tidak mendapatkan apa-apa.
Dilempar dari penyidik, dilempar ke Kasubdit.
Kemudian kami coba menghubungi Pak Dir.
Sampai hari ini tidak ada pemberitahuan apa pun kepada kami.
Oleh karenanya kami berinisiatif untuk datang ke Polda Jabar, itu pun atas informasi teman-teman media.
Jadi Pak Hotman informasi ke kami kalau hari ini akan diadakan rilis.
Press release perihal penetapan hasil penangkapan kemarin.
Jadi tidak ada undangan resmi dari Polda.
Padahal kami ini kuasa hukum dari keluarga almarhum Vina.
Bu, apa yang paling membuat kuasa hukum ini kecewa terhadap hasil rilis dari Polda Metro Jaya?
Apa yang membuat apa kecewa? Apa yang membuat kecewa?
Jadi hari ini ada hal yang membahagiakan tentunya, dan ada juga hal yang
Sudah bisa memastikan bahwa pelaku yang ditangkap adalah salah satu DPO.
Tentunya kami sebagai korban merasa senang.
Merasa ada angin barulah, energi baru atas tertangkapnya pelaku tersebut.
Namun ada hal juga yang membuat kami kecewa adalah kenapa Polda menyatakan bahwa
DPO tersebut itu tidak ada alias fiktif.
Artinya dalam hal ini adalah kuasa hukum menilai bahwa sepertinya polisi melempar tai ke kejaksaan, Bu, ya.
Oke, kita bahas perihal itu tadi ya.
Jadi memang di dalam amar putusan ya, amar putusan ini bacakan Tan, baca Tan. Saya
Bacakan ada beberapa barang bukti, singkatnya semua barang bukti tersebut di atas dikembalikan kepada
Penyidik Reskrim Polda Jabar untuk dipergunakan dalam perkara lain, yaitu atas nama Saudara Andi.
Saudara Dhani, Saudara Pegi alias Perong. Jelas ini. Ada putusannya. Jadi di dalam amar putusan
Ini sudah jelas Sebagai DPO yang harus dicari. Dalam kurung sebagai DPO. Jadi pertanyaannya, siapa yang paling
Bertanggung jawab atas kematian Vina dan Eki kalau dua DPO itu dihilangkan? Apakah serta-merta?
Kami selaku kuasa hukum percaya begitu saja? Ayo, apakah kami harus tinggal diam? Berarti
Ini tentunya yang harusnya bekerja adalah siapa? Kejaksaan. Nah, sudah tahu kan?
Gitu. Jadi kami tidak mau tahu, kami tidak mau tahu, kami taunya yang berdasarkan keputusan itu.
Ada dua nama lagi yang harus dicari. Yang harus dicari. Dengan ditiadakannya seperti ini gimana nih harapannya?
Ya sekarang gini, kalau ini ditiadakan harus bisa kepolisian menjelaskan fakta persidangan.
Ada tuntutan, barulah putusan. Tuntutan. Berarti kan selama ini patut diduga ada ketidakjujuran di dalam.
Persidangan. Fakta persidangan. Fakta persidangan, benar ya? Betul. Benar, benar. Bagaimana coba? Kalau produk hukum saja dikatakan
Fiktif. Nah, Nah, berarti kesaksian mereka patut dipertanyakan dong. Dan dikaji ulang. Berarti.
Harus ada persidangan ulang kalau begitu. Berarti diduga ada mafia hukum ya apa gimana? Maksudnya ada yang bilang mafia hukum, diduga ada mafia Tidak ada mafia.
Bukan, saya tidak pernah mengatakan ada mafia hukum ya. Kami hanya memperjelas bahwa di dalam Dan mempertanyakan.
Putusan tersebut sudah tertuang 3 nama DPO. Ntar ada motor. Oke. Ada 3 nama DPO. Tetapi saat ini
Dinyatakan oleh Polda Jabar, dua nama tersebut hilang. Nah, bagaimana coba tanggapan kawan-kawan?
Berarti semua fakta persidangan itu dianggap tidak sah dong?
Sumir. Sumir. Kan memang ini artinya dalam proses hukumnya pengadilan sebelumnya adalah bisa dipastikan ini tidak sah kan harusnya kan? Kurang objektif. Iya, tidak objektif. Iya.
Ternyata fakta-fakta Ternyata tidak sesuai dengan apa yang Ada PMH. Iya.

Berbicara atau mendesak pasti, itu sudah pasti karena memang kamilah orang yang mengerti dalam.
Proses hukum, ya kan pasti.
Cuman kami kembali lagi bertanya, siapa yang paling bertanggung jawab atas kematian ini?
Coba, kalau dua DPO itu dihilangkan.
Kami sangat mempercayai kinerja Polri.
Salah kalau kami bilang kami tidak percaya.
Kepada siapa lagi kita akan mengadu kalau Polri aja kita sudah tidak bisa percaya.
Saya percaya, kami ini semua tim hukum Pak Hotman juga percaya.
Cuma pertanyaannya, kalau ada perubahan secara sepihak.
Sepihak ini ya saya katakan tidak melalui persidangan ya.
Apakah ini bisa menjadi acuan? Kemudian apakah ini akan memperbaiki sistem hukum? Ya.
Kalau saja putusan pengadilan itu sudah dibelok-belokkan begitu.
Intan atau yang pertama? Ya. Selain dua yang hilang DPO juga tadi kan yang ditangkap tadi mengaku bahwa dirinya bukan seorang pelaku. Gimana nih, Kak?
Oh ya, itu hak hak hak dia saja.
Mau dia mengaku bukan sebagai pelaku atau rela dihukum mati, itu hak dia.
Nanti biar kuasa hukumnya yang membela, memberikan pembelaan terhadap dia.
Kalau masalah bersalah atau tidak, kita yakinkan.
Dia adalah Peggy yang seperti keyakinan pada privilege hari ini.
Tapi kan sebelumnya tersiar kabar bahwa di media bahwa dia adalah salah satu anak pejabat. Tapi maaf nih, bukan mendiskreditkan.

Berbeda dengan Kami.
Kami tidak mau membahas perihal anak pejabat ya. Ranah itu bukan
Karena kami tidak melakukan proses penyelidikan ataupun proses pencarian.
Dengan ini jangan sampai nanti kami perang dengan masyarakat.
Jadi cukuplah kepolisian yang memproses dan mencari bukti-bukti.
Tetapi seharusnya karena ini sudah terjadinya produk hukum.
Berarti kan yang harus bersinergi kejaksaan.
Jangan juga kami yang diadu dengan masyarakat.
Ya. Tapi terkait hal itu sendiri Kak, maksudnya bukan mengadu dengan masyarakat.
Sebagai kuasa hukum dari pihak korban, mungkin ada nggak sih maksudnya tindakan untuk mencoba cross check kebenaran itu sendiri?
Soalnya kan emang yang mencoba untuk mencari tahu gitu loh.
Walaupun dilakukan atau enggaknya. Ditelusuri sendiri. Nah.
Sekarang kan gini, semua prosesnya kan ini yang menyelidiki itu kan pihak kepolisian.
Tentu kita nggak bisa bertanya ke mana-mana lagi selain ke pihak kepolisian.
Hari ini pun, sampai hari ini pun saya dan tim datang.
Ke sana untuk menanyakan perihal hal tersebut.
Sampai ada press release hari ini menyatakan bahwa dua DPO itu dianggap fiktif.
Kami menanyakan, tapi kami tidak diberikan akses.
Nah, itu yang menjadi lagi tanda tanya lagi kepada kita.
Harusnya pihak kepolisian itu membuka jalur akses, memberikan seluruh informasi secara jelas dan detail kepada.
Mungkin kami setuju ada 3 DPO lalu dihilangkan.
Jadi kita bertanya, apakah amar putusan itu betul atau tidak? Seperti
Kenapa bisa jadi ada satu DPO saja, dua DPO-nya hilang?
Itu kami mau menanyakan hari ini, tapi aksesnya ditutup.
Apa yang membuat mereka melakukan penutupan akses Saya tidak tahu. Yang jelas.
Dari mulai kami memperkenalkan diri sebagai Ya.
Dari mulai kami mencoba menanyakan dan mencoba untuk menghadap tidak ditanggapi.
Sampai hari ini pun terjadinya press release kami tidak diberitahu.
Sampai kami datang tadi dengan terburu-buru dengan inisiatif sendiri mencoba komunikasi juga tidak ditemui. Inisiatif sendiri.
Dengan alasan jangan mendadak. Ada acara.
Seharusnya teman-teman kepolisian jangan terlalu cepat memutuskan bahwa ini adalah tidak ada dua DPO.
Oke, kalian punya wewenang terhadap.
Tapi tanyakan dulu kepada kami apa saja.
Berarti ini kan ada PMH-nya di dalam putusan itu.
Bukan tidak mungkin para terpidana melakukan gugatan loh.
Tapi tepatnya mungkin ya ini lebih ke blunder.
Penyidikan, tuntutan, putusan sehingga keluar DPU.
Tapi kenapa statement dari kepolisian tiba-tiba DPO ini tidak ada?
Seharusnya ya kawan-kawan media bisa uber dong ke sana, pertanyaan seperti apa, jawabannya seperti apa.
Jangan terlalu fokus ke kami juga gitu kan.
Mungkin sebagai tambahan seperti ini ya, sebagai tambahan ya.
Perlu rekan-rekan wartawan itu untuk meminta klarifikasi.
mungkin sebagai tambahan sepertinya sebagai tambahan ya perlu rekan rekan wartawan untuk meminta klarifikasi kepada kejaksaan sepertinya seperti itu
DPO berdasarkan putusan, namun hari ini polisi mengatakan bahwa ini tidak ada, maksudnya hanya 1 dan 2 tidak ada.
Itu berarti sama saja polisi mengatakan bahwa kerja penyidikan di tingkat penuntutan itu tidak maksimal.
Nah, perlu teman-teman ketahui bahwa serangkaian tuntutan yang ada itu karena berdasarkan berita acara di penyidikan.
Nah, lalu kenapa hari ini polisi mengatakan bahwa ini
Karena mereka mungkin diintimidasi atau seperti apa, lalu itu hanya pernyataan yang kemudian.
Yang tadi saya bilang kayak ibaratnya lempar tai ke kejaksaan.
Seperti itulah. Makanya menurut kami bahwa hal yang paling tepat adalah rekan-rekan wartawan harus meminta klarifikasi kepada kejaksaan yang menuntut perkara tersebut, yang memegang perkara tersebut.
Sedikit terkait dua DPW yang telah ditiadakan oleh pihak kepolisian.
Dari pihak tim kuasa hukum ini mendesak agar pihak kepolisian.

Berdasarkan putusan kami akan tetap tegas bahwa dua DPO berdasarkan putusan itu kami yakin bahwa itu ada.
Berarti agar tetap dicari begitu ya?
Iya. Ya. Dan dengan adanya tadi press release, tanggapan keluarga Vina sendiri seperti apa, Mas?
Dia kaget terhadap statement dari Polda.
Saya yakin ini kepolisian hanya meminta waktu mungkin ya.
Saya coba menenangkan mereka dan saya katakan kami akan coba berkoordinasi.
Coba kami rapatkan dulu dengan Pak Hotman perihal hilangnya 2 DPO ini.
Dan tentunya ini menjadi PR besar lagi.
Akhirnya bukan hanya kepolisian tapi kejaksaan.
Kenapa juga kejaksaan tidak bekerja selama ini?
Kak, tapi Pertanyaannya memang harus kejaksaan juga ya? Ya. Iya. Kak.
Seberapa yakin bahwa ini yang DPO yang dimaksud Pegi atau hanya pemeran pengganti saja, Pak? Nah.
Rilisan tadi apakah yakin bahwa dari sebagai kuasa hukum dari keluarga Vina?
Yang melakukan penyelidikan semua kan kepolisian.
Yang melakukan penyelidikan, pemeriksaan, itu kan pihak kepolisian.
Tentunya dengan kasus ini viral, saya yakin tidak mungkin kepolisian akan asal menangkap ataupun asal menetapkan tersangka.
Kalau kita tidak percaya dengan hasil pemeriksaan, terus kita percaya sama siapa? Terus kita percaya sama siapa?

Kalau memang kepolisian tidak sanggup, berarti kita harus bagaimana?
Jadi simpelnya adalah perihal Pegi ditangkap, berikut dengan alat bukti, keterangan saksi kan dirasa sudah cukup menurut Polda.
Kami selaku kuasa hukum korban hanya.
Melihat perkembangan dan tentunya kami pasti senang dengan hasil ini.
Tetapi yang tidak senang itu tadi.
Dengan alasan yang tidak masuk di akal.
Kalaupun mau dinyatakan hilang,
Iya kan? Yang paling utama itu. Yang paling utama itu.
Ini kan pernyataan kepolisian itu menurut kami blunder.
Dia bertentangan dengan putusan, bertentangan dengan penuntutan, gitu.
Berarti secara tidak langsung polisi itu mengatakan BAP itu benar adanya.
Sekarang dari BAP itu benar adanya, tiba-tiba dua DPO di dalam nama BAP itu hilang.
Tertawa sebenarnya mendengar itu.
Dari BAP turunannya turun ke putusan, ya kan?
Jadi semua sama menyatakan, BAP menyatakan ada tiga nama itu.
Putusan menyatakan ada tiga nama itu.
Lalu tiba-tiba pada saat satu DPO tertangkap, dua DPO-nya dinyatakan fiktif.
Silahkan, saya mudah-mudahan Bapak Presiden bisa turun tangan dalam hal ini.
Tidak ada lagi yang bisa menyelesaikan ini kecuali memang Bapak Presiden Joko Widodo.
Mungkin aja pihak masyarakat sekarang sudah hilang kepercayaan.
Tahun tidak tertangkap isu yang tersebar.
Tetapi ada cerita baru bahwa mereka mencabut keterangan.
Kita maklumi itu memang SOP.
Tetapi sekarang ketika 8 tahun ya tidak terungkap.
Bagaimana dengan keluarga korban yang sudah menunggu?
Terus kami ini mau cari keadilan ke mana?
Ya, berarti Bapak Presiden harus turun tangan ini, Pak.
Sekian lama berharap akan ada keadilan.
Udah terjadi produk hukum juga.
Apakah bisa dikatakan ada Apa namanya, SOP yang melenceng dari pihak berwajib sendiri? Lagunya Ridho Rhoma Gunung. Ya, bisa saja.
Ada SOP yang melenceng terkait penetapan tersangka, penangkapan Peggy.
Nah, kalau itu ditanyakan saya, kami tidak bisa menjawab.
Tidak bisa ketemu dengan pihak kepolisian.
Kami mengatakan ada SOP yang salah.
Sudah memutuskan sebelum kami mendapatkan informasi yang jelas.
Maksud dan tujuan kami tadi justru datang ke Polda itu supaya
Pertanyaan yang timbul di masyarakat ini bisa kami jawab.
Selalu ini terus yang ditanyakan masyarakat.
Kami taunya ada Peggy A, Peggy C, Peggy B, segala macam.
Jadi kalau kita dikatakan SOP-nya salah.
Intinya kami ini keluarga.
wakil dari keluarga almarhum Vina.
Kami tidak bisa menjelaskan secara detail.
Bahkan saya sampai telepon Pak Hotman.
Pak Hotman menghubungi salah satu petinggi Polri.
Mohon maaf ini rekan-rekan Polda Jabar ya.
Ya kan, dapat informasi yang tidak memuaskan.
Bahwa Polda Jabar masih menutupi kasus ini. Ya, bisa.
Terlalu cepat untuk menetapkan.
Tidak ada dua DPO lainnya. Ya.
Hanya dalam waktu beberapa hari penyelidikan.
Ada oknum yang lebih berkuasa di atas kepolisian.
Itu di luar ini kita. Nggak.
Bahwa Peggy yang tadi dirilis khawatir kayak yang sebelumnya nggak sih, sudah 8 tahun ternyata salah tangkap.

Kan tadi ada konferensi persnya sudah ditunjukkan juga beberapa bukti.
Bahwa Pegi yang dihadirkan alias Perong alias Suruh.
Robi Irawan itu memang sudah mengganti identitas.
Pada tahun 2016 juga pernah polisi mendatangi rumahnya.
Yang digunakan pada saat kejadian.
Lalu ada fakta baru lagi.
Jadi ada fakta baru lagi bahwa.
Ayah kandungnya Peggy ini mengaku. Peggy.
Dan mengaku kepada warga bahwa Robi ini adalah keponakan.
Nah, itu bisa rangkaian cerita bohong. Rangkaian cerita bohong.
Yang beberapa tahun ini dirangkai oleh Peggy alias Perong alias Robi Setiawan.
Itu sah-sah saja sebagai pembelaan dia.
Bahwa ini memang sudah terjadi penyelidikan.
Itu sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Yang betul-betul press release hari ini.
Jadi jangan memblunder ke mana-mana lagi.
Yang kita harus sekarang fokuskan adalah.
Jadi jangan fokusnya jangan terpecah belah.
Sudah sangat-sangat kooperatif tentang hal ini.
Dengan berbagai barang bukti yang sudah ada.
Ada ijazah rapot atas nama Peggy Irawan.
Apakah ini benar-benar ada atau tidak?
Saya yakin pihak kepolisian sudah sangat-sangat.
Jadi apakah nanti kuasa hukum ini akan tetap mengikuti alurnya itu ke
Tidak mengakui dua DPO ini apa dari dua nama.
Kita kan pasti akan terus mengikuti.
Dari misalkan dari keterangannya si Peggy.
Ya berarti siapa yang bertanggung jawab?
Berarti seluruh masyarakat Indonesia dibohongin dong.
Berarti ada konsekuensi dan sanksinya.
Di muka persidangan. Apakah iya ketika
Persidangan. Udah ada juga. Sudah.

Oh iya, kami sudah. Ke LPSK kita sudah. Kami sudah mengajukan press release ke LPSK. Kemudian nanti.
Insya Allah Linda juga akan kami dampingi, tapi kebetulan karena besok Linda sudah ada, ini saya.
Bocorin sedikit, besok Linda sudah ada panggilan di Polda Metro Jaya, Polda Jabar, Polda. Jawa Barat.
Jawa Barat, kemungkinan kami belum bisa mendampingi dan Linda juga masih meminta waktu karena anaknya.
Sakit. Gitu. Jadi supaya terang benderang nanti ketika Linda ini muncul, apakah Linda ini yang
Diduga oleh kita selama ini atau oleh masyarakat Indonesia ini adalah orang yang
Turut serta dalam kasus pembunuhan, ataukah dia hanya sebagai perantara, ataukah dia mengetahui.
Tapi tidak lapor. Kan ada kemungkinan-kemungkinan. Kami juga tidak bisa.
Kami sudah menanyakan, namun jawabannya masih satu. Jadi nanti kita tinggal tunggu rekan-rekan setelah.
Dari pemeriksaan tersebut saya pasti akan informasikan ya, pasti juga akan kita buka.
Supaya tidak menjadi konsumsi publik yang negatif. Gitu. Jujur, Linda dan keluarganya, Linda juga sudah.
Punya suami dan itu bukan Egy, ya, yang seperti tersebar luas juga. Jadi Linda bukan Egy suaminya, dan Linda sendiri.
Siap untuk bertemu dengan media setelah Linda diperiksa dan diambil keterangannya dari Polda.
Linda juga Akan kami ajukan. Linda juga. Akan kami ajukan. Perkembangannya sejauh ini sudah seperti apa, Mbak, di LPSK sendiri? Akan gimana? Sejauh ini perkembangannya sudah seperti apa pengajuan perlindungan ke LPSK? LPSK masih dalam proses karena kemarin memang. Sedang dalam proses.
Kita mau gabungkan, tapi karena kita ketahui Linda kan baru, jadi masih proses. Nanti hari Senin kami ke
Komnas HAM ya. Jam 1 di Komnas HAM ya. Hari Senin ya. Ya. Kami diundang oleh Komnas HAM. Ya pasti terkait ini.
Masalah ini. Ini yang pertama kali atau seperti apa, Mbak? Yang mana? Komnas HAM. Baru pertama kali. Baru pertama kali ke Komnas HAM. Begitu. Ada lagi? Itu.
Rudiana sebagai pelapor muncul. Oh iya, statement aja, statement. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ya. Ya, jadi kan ini kan jelas ya pelapornya adalah.
Bapak Rudiana, ya, itu di mana kita tahu itu adalah ayah almarhum Eki, ya, seperti itu.
Jadi sejauh ini kita masih mencari dan masih terus mau berkomunikasi dengan Bapak Rudiana.
Ini mumpung ada di media, ya kami meminta supaya Bapak Rudiana muncul, supaya ini menjadi terang benderang.
Pelapornya beliau loh, bukan kami. Rudiana, Bukan kami.
Jadi semoga Bapak Rudiana muncul memberikan kesaksian, memberikan pernyataan pada tahun itu apa saja yang terjadi.
Jadi sehingga ini tidak memblunder ke mana-mana.
Ayah dari almarhum Eki, kita minta untuk berkomunikasi dan muncul.
Mengeluarkan statementnya pada tahun itu, apa yang terjadi pada tahun itu.
Siapa yang paling bertanggung jawab dalam kematian Vina dan Eki?
Karena ini sudah terbit DPO dan itu sudah ada produk hukum yang terjadi.
Jadi ini PR Untuk seluruh masyarakat Indonesia mencari tahu, kepolisian, kejaksaan. Polri harus bertanggung jawab, ya, PR. seluruh jajaran, polisi dan Jajaran, ya.
Itu harus bertanggung jawab terhadap putusan itu.